Warga Desa Menawan, Grobogan, Jawa Tengah terpaksa membawa keranda jenazah di pemakaman di tengah banjir sedalam 1 meter.
Sejumlah warga nekat menerjang banjir setinggi 1 meter sambil membawa keranda jenazah.
Mereka membuat perahu dari batang pohon pisang untuk mengangkut keranda.
Jenazah dimakamkan di TPU Kecamatan Kelambu.